Januari 2021, Satgas Penanganan COVID-19 mengumumkan kasus COVID-19 di Indonesia telah mencapai angka
Menurut laman cnnindonesia.com, saat ini Indonesia berada pada urutan pertama di Asia Tenggara sebagai negara dengan kasus COVID-19 tertinggi.
Setelah melampaui Filipina dengan 516.166 kasus terkonfirmasi dan 10.386 meninggal.
Sementara Malaysia menempati urutan ketiga dengan 186.849 kasus dan 689 meninggal.
Para tenaga kesehatan pun sudah mulai kewalahan menangani pasien COVID-19 yang silih berganti.
Dirawat di pusat rujukan.
Beragam kisah dan keluh kesah tercurah ketika mereka resah terhadap masyarakat yang seolah abai terhadap pandemi yang masih terjadi.
Dan sekarang sudah mulai semakin kritis, rumah sakit semakin penuh.
Rumah sakit tempat saya bekerja juga antrian pasien ini sangat banyak ya.
Jadi teman-teman yang belum terkena COVID harap hati-hati karena rumah sakit sekarang penuh.
Jangan sampai kita sakit.
Dan saya mohon juga untuk teman-teman.
Kita tenaga medis tidak minta dikasihani, kita tidak minta dibilang sebagai pahlawan.
Tapi tolong bantu meringankan beban.
Karena apa? Jika melihat pasien yang tidak bisa tertolong, kami tidak bisa menolong, itu beban mental sekali buat kami ya.
Saya sendiri juga pernah terpapar COVID-19 karena pada saat itu kasusnya memang sulit dan kondisinya emergency.
Sehingga kondisi satu kamar operasi itu mayoritas terpapar COVID-19.
Tentunya yang saya pikirkan pertama kali pada saat itu adalah keluarga.
Karena saya harus melindungi keluarga saya.
Kalau saya terpapar, jangan sampai saya menularkan ke orang lain.
Jangan sampai saya menularkan keluarga saya.
Hari demi hari kami tetap kekurangan APD.
Akhirnya kami meminta bantuan beberapa donatur untuk menyumbangkan sarung tangan, masker, penutup kepala, bahkan baju APD.
Tapi syukurlah banyak yang sangat membantu kami dan mendukung perjuangan kami.
Pihak-pihak itu tidak akan pernah kami lupakan di hati kami.
Tentunya hal ini sangat ini sekali karena selama petugas kami bertugas di dalam.
Itu harus menggunakan hazmat dengan standar yang sangat ketat sekali.
Dari ujung rambut sampai ujung kaki ditutup dengan standar yang sangat ketat sekali.
Sehingga kadang-kadang kalau memberikan pelayanan karena menggunakan kacamata itu.
Harus penuh dengan embun atau apa, tidak bisa dilap.
Ya pasrah aja melakukan seperti itu.
Saya yakin kalau kita tidak egois, kita mau pandemi ini cepat selesai, pasti kita bisa.
Menurut saya, yang menjadi garda terdepan itu adalah kalian.
Kita, para medis, adalah yang paling belakang untuk menyelamatkan nyawa kalian jika kalian tertular COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.